Sementara di Banyuwangi, warga desa Sumberbulu digegerkan dengan penemuan seorang bayi perempuan.
Yang dibuang di tengah jalan desa Selasa sore.
Kondisi bayi yang lengkap dengan tali pusar kemudian dibawa warga ke bidan setempat untuk mendapatkan perawatan.
Warga desa Sumberbulu, Kecamatan Kalipuro, Banyuwangi, Selasa sore digegerkan dengan penemuan seorang bayi perempuan.
Di salah satu sudut jalan desa setempat.
Bayi yang hanya dibungkus dengan kain karung bekas ini ditemukan dalam kondisi ari-ari pusar yang masih melekat di tubuhnya.
Diduga sang bayi malang ini sengaja dibuang oleh orang tuanya sesaat setelah dilahirkan.
Meski dengan kondisi membiru karena diduga kedinginan, kondisi bayi masih terlihat sehat.
Bangun jam 3 mau sholat subuh masih ada tangisan kayak itu, suara kayak bayi itu. Saya lihat dari jendela, lihat ke teras, nggak ada apa-apa. Saya ambil HP di yang ada senternya itu, langsung saya senter ke jalan itu, ternyata bayi. Bayi malang tersebut kini diasuh oleh pasangan keluarga Muhammad Rahmawito dan Siti Mubarokah.
Yang kemudian diberi nama Lailatul Mubarakatur Rizki.
Polisi hingga kini masih menyelidiki kasus pembuangan bayi yang diduga oleh orang tuanya.